Boleh nggak misalkan kita duduk-duduk dulu di sini, nikmatin sore, temenin aku ya. Ya, Syifa ya.
Iya, boleh.
Kita ngobrol-ngobrol di sini dulu aja ya. Yuk. Tadi tuh Mama lihat kamu bawa permen. Permennya kok cuma segitu buat Mama? Gimana Syifa yang gini tadi gimana? Aku. Sebagai ibunya, aku tahu. Iya ya, waktu itu jamku juga ada yang curi. Jangan-jangan.
Ternyata sudah ditipu sama perempuan itu. Dia pura-pura.
Mama gak pernah mau dengerin.
Karena dia mendengar semua rahasia kita.
Dia terkena serangan jantung.
Jadi, kita nggak perlu repot-repot ngebunuh dia pakai obat-obatan. Karena.
Karina kenapa? Sakit ya, Kak? Ya udah Karina istirahat ya, Kak. Perempuan ini udah nggak berguna. Tapi sayangnya dia kunci semua.
Kalau sampai ingatannya kembali, bisa gawat. Apa kamu bilang? Kamu mau bawa Bella masuk kembali ke dalam rumah kita?

Aku mau laporin pencurian yang ada di rumah ini. Mama ikut. Mama juga pengen lihat. Mama pengen tahu pencurinya siapa. Mama mau lihat dia disiksa dalam penjara. Ma, jangan Ma. Jangan ikut melempar batu ke dalam lumpur. Karena nanti
Tangan Mama akan kotor. Biarin aja, Ma. Sekarang Bella bahagia. Tapi Mama tenang. Kebahagiaan Bella itu cuman sementara. Enggak. Mama harus lihat. Ma, jangan. Mendingan kita sekarang masuk aja yuk, Ma. Yuk. Ini kenapa? Bapak tua ini sudah tahu semua rahasia kita. Abis kita, abis kayak gini. Udah, Dit, lu tenang aja. Kita bakal
Karena dia mendengar semua rahasia.
Repot ngebunuh dia pakai obat-obatan. Apa itu benar-benar terjadi sama aku? Atau
Cuma hanya mimpi. Tapi kalau mimpi, nggak mungkin.
Sekarang ingatan aku udah mulai.
Ini gitu banget sih. Jangan deketin aku. Syifa. Kangen mama sama kamu, Nak. Makasih ya. Ini aku bawain juga baju untuk kalian.
Ya ampun Siti, makasih banyak ya.
Sama Bu Saira titip pesen.
Katanya kalau misalkan kamu mau pergi,
Kamu suruh ngabarin kakak kamu.
Gak usah, Siti.
Aku gak mau ngerepotin dan nyusahin kakak aku lagi.
Bel, kamu tuh cuman perlu nurut sama
Sehatnya Ibu Sahira aja kok.
Dia juga akan pengen yang terbaik buat kamu.
Jangan Siti, kamu gak usah ikut.
Ini kan masalah aku, hidup aku sendiri.
Biar aku yang menjalaninya sendiri.
Ya udah deh kalau emang itu mau kamu.
Yaudah, kita pergi dulu.
Ya. Ya, makasih. Salam dulu dong sama Tante Siti.
Ya udah. Ya udah, aku pergi dulu ya.
Kayaknya aku belum siap deh ditinggal sama kalian berdua.
Boleh nggak misalkan kita duduk-duduk dulu di sini?
Nikmatin sore, temenin aku.
Ya boleh. Ya kita ngobrol-ngobrol di sini dulu aja.
Ya. Yuk.
Permen.

Kalau yang gini tadi gimana? Aku.
Aku.
Sebagai ibunya, aku tahu betul siapa Bella.
Dia pasti gak akan mau dengerin apa kata-katanya Siti.
Tapi dia juga gak mungkin minta bantuan sama Iko.
Ya Allah, aku harus gimana ya?
Enggak, aku gak mau kehilangan Bella dan Siva.
Aku gak mau ngeliat Bella dan Siva menderita di jalanan.
Ya Allah, apa yang harus aku
Lakukan.
Aku harus bertemu sama Iko.
Aku harus menjelaskan semuanya sama Iko.
Aku harus bawa Iko ke taman di mana Siti dan Bella itu ketemu.
Mungkin dengan seperti itu, Bella bisa mendengarkan aku.
Astagfirullah.

benim sudah sampai
aku tidak paishd bug
Saira mau ke mana ya?